Aksi kekerasan yang melibatkan pelajar menjadi viral di media sosial.
Dari video viral ini, polisi berhasil mengamankan 6 anak di bawah umur yang diduga sebagai pelaku aksi kekerasan.
Inilah video aksi pengeroyokan yang dilakukan sejumlah pelajar di kawasan Desa Cukir, Kecamatan Diwek, Kabupaten Jombang.
Dalam video terlihat, sejumlah pelaku melakukan pengeroyokan secara membabi buta kepada lima korban yang diduga didasari masalah asmara.
Akibat pengeroyokan ini, kelima korban mengalami luka-luka di sejumlah bagian tubuhnya.
Setelah beredar luas di media sosial, aparat kepolisian langsung bergerak cepat dengan mengamankan 6 pelaku yang diketahui masih di bawah umur.
Akibat perbuatannya, keenam pelaku ini langsung dibawa ke Unit Pelayanan Perempuan dan Anak Polres Jombang untuk menjalani pembinaan.